Buah kurma menjadi primadona saat Ramadan tiba.
Biasanya kurma diburu karena menjadi salah satu makanan andalan untuk takjil berbuka puasa.
Tahukah Anda buah kecil berwarna coklat kehitaman dengan rasa yang manis ini?
Buah ini identik dengan bulan suci Ramadan, adalah buah kurma.
Kurma hampir selalu ada sebagai takjil berbuka puasa.
Rasanya yang manis dan memiliki banyak manfaat bagi tubuh membuat kurma digemari.
Buat takjil terus bisa dicampurin kan, dicampur ke ini ke sirup apa gitu, pakai kelapa muda.
Terdapat berbagai jenis kurma di pasaran, seperti kurma nabi atau kurma ajwa.
Kurma Tunisia atau kurma dengan tangkai, dan kurma mejol yang berukuran jumbo dari Palestina.
Terdapat berbagai jenis kurma, salah satunya adalah kurma sukari.
Dari Madinah yang bentuknya bulat dan warnanya agak kekuningan.
Ada juga dari Tunisia, warnanya agak coklat dengan tekstur yang lebih basah dan bentuknya yang lonjong.
Selain itu juga ada kurma lulu yang bentuknya kecil-kecil, hitam dan agak kering.
Ketiganya ini menjadi favorit pembeli saat Ramadan.
Kurma-kurma ini mudah didapat, salah satunya di Pasar Baru Trade Center.
Para pedagang mengaku omset penjualan kurma naik.
Karena kebutuhan pokok ya untuk Ramadan gitu ya, kita udah sediain sejauh hari gitu.
Jadi untuk stok untuk Ramadan, alhamdulillah kita udah sediain gitu.
Harga kurma pun bervariasi, mulai dari harga Rp30.000 per kilogram hingga Rp300.000 per kilogram.